Dan dipastikan berkeadilan untuk alam termasuk manusianya.
2,5 2,5. Itu denger isu berarti setelah juara langsung atau berapa? Nah, setelah.
Kalau di Amerika kan ada midterm election, ada election gitu.
Kalau upah minimum itu kaitannya dengan penyerapan tenaga kerja.